Sementara itu, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menerima gelar Warga Kehormatan Korps Brigade Mobil Polri dalam rangka HUT ke-76 Brimob Polri.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mendapat gelar warga kehormatan dari Komandan Korps Brimob Polri Irjen Anang Revandoko di Mako Brimob Kelapa II, Polri kepada Menteri Pertahanan Republik Indonesia oleh Komandan Korbrimob Polri. Depok, Jawa Barat pada Jumat kemarin.
Pemberian gelar ini sebagai bentuk penghargaan atas dedikasi dan loyalitas Prabowo Subianto ketika masih menjabat di Tentara Nasional Indonesia.
Pemberian gelar warga kehormatan menjadi bagian dari hari ulang tahun Brimob ke-76.
Brigade Mobil Polri saat ini diturunkan di sejumlah titik rawan konflik dan wilayah teroris seperti Poso dan wilayah terpencil Papua.
Tokoh TNI yang luar biasa.
bapak telah memperkenalkan
Mewariskan nilai-nilai kejuangan, nilai-nilai patriotisme kepada pasukan Kobra Polri.
Mohon terima kasih peralatan-peralatan kami semua, khususnya persenjataan, peralatan dengan berhubungan dengan terorisme, Bapak Menteri telah berikan kemudahan.
Sehingga selama ini rekan-rekan tahu bahwa persenjataan ini didukung oleh Pak Menteri Pertahanan.
Sebesar-besarnya atas kehormatan yang telah diberikan kepada saya siang hari ini.
Yang saya tidak pernah mengira.
Sangat terharu menerima kehormatan hari ini.